Sementara itu, musikus Ahmad Dhani mendatangi Barreskrim Mabes Polri Jakarta.
Kedatangannya untuk melaporkan kasus persekusi yang dialaminya di Jawa Timur.
Dilansir detik.com, Ahmad Dhani menyambangi sentra pelayanan kepolisian terpadu.
Badan Reserse Kriminal Polri di Jakarta.
Dhani melaporkan pihak-pihak yang diduga mempersekusi dirinya.
Saat hendak menggelar deklarasi tagar 2019 ganti presiden di Surabaya beberapa waktu lalu.
Menurut Dhani, orang yang akan dilaporkannya lebih dulu melaporkan Dhani.
Hingga statusnya menjadi tersangka.
Dhani kemudian menyebut status tersangka dirinya sebagai bentuk kriminalisasi.